Tingginya harga daging ayam sudah dirasakan sejak beberapa pekan lalu.
Untuk menekan harga daging ayam ras, PT Charoen Pokphand Indonesia menggelar operasi pasar di gerai-gerai pemasarannya.
Pada Kamis pagi, harga daging ayam ras di Pasar Johar Baru, Jakarta Pusat masih tinggi.
Ayam potong dijual dengan harga Rp35 hingga Rp40.000.
Kenaikan harga tersebut telah dirasakan sejak menjelang Lebaran lalu.
Meski saat ini pedagang mengakui harga daging ayam sudah turun.
Mereka masih mengeluhkan sepinya pembeli karena membuat keuntungan mereka menipis.
Yang nggak pakai.
Tulang, daging doang tadinya sampai 60. Yang pakai tulang.
Bisa 50. Udah turun. Iya, udah turun, mendingan lah ini. Iya.

Untuk menekan harga daging ayam di pasaran,
Kementerian Pertanian mengajak anggota Gabungan Pengusaha Pembibitan Unggas Indonesia, GPPU.
Ikut menjaga stabilitas harga daging ayam.
Salah satunya PT Charoen Pokphand Indonesia.
Di gerai pemasarannya, yaitu Prima Freshmart,
Perusahaan di bidang perunggasan ini menggelar operasi pasar.
Dengan menjual karkas ayam beku berukuran 1 kg seharga Rp31.000.
Harga ini disesuaikan dengan anjuran pemerintah.
Kita ini adalah gerai Prima. Prima adalah salah satu gerai pemasaran dari Jakarta Park.
Kita ada di 475 wilayah ya, titik ya.
Yang tersebar di wilayah Jawa Timur, Jawa Barat, Jawa Tengah, dan DKI, Jabodetabek. Ya.
Kita diminta untuk ikut dalam operasi pasar dalam rangka stabilisasi harga ayam.
Kita siapkan per hari itu kurang lebih ya.
Satu toko ini, satu gerai ini antara 300 sampai 600 ekor per hari.
Dan untuk sekarang ini kita udah gelontorkan sekitar 190.000 ekor dalam waktu satu minggu.
Ya, dari mulai tanggal 26 sampai tanggal 1 Agustus kemarin.
Kita di sini harga 31 ekor itu dengan asumsi harga 1 kilo per ekornya. Gitu.
Ya tanpa kita kan tanpa ekor dan tanpa kepala.
Charoen Pokphand Indonesia memastikan daging ayam yang dijual merupakan kualitas terbaik dan higienis.
Operasi pasar ini untuk membantu masyarakat memenuhi kebutuhan protein hewani.
Indrayani Laksmi, Jakarta.